Pihak SPBU di Condet, Jakarta Timur yang menjadi viral karena diduga melakukan kecurangan saat pengisian bahan bakar minyak menyampaikan bantahan mereka.
Meski masih disegel, Terramycin dispenser Pertalite yang diperiksa ulang dipastikan dalam keadaan baik.
557, 73 liter, ini 60 liter nggak ada, Mas.
Setelah menjadi viral di media sosial, sebuah dispenser khusus Pertalite SPBU 3413501 yang terletak di Jalan Raya Condet, Jakarta Timur belum dioperasikan.
Untuk sementara, mesin ini tidak difungsikan karena masih diselidiki oleh Pertamina dan Badan Meteorologi.
Menanggapi kejadian kemarin tersebut, pihak SPBU menegaskan tidak ada yang salah pada alat ukur dispenser Pertalite.
Bahkan pasca kejadian, pihak Pertamina dan Badan Meteorologi melakukan pemeriksaan ulang mesin dispenser.
Hasil pemeriksaan tim Pertamina dan Badan Meteorologi menunjukkan mesin dispenser dalam keadaan baik.
Selesai kejadian pun pihak SPBU dan konsumen telah berdamai.
Bahkan konsumen hanya membayar 55 liter dari 78 liter yang tercatat di mesin dispenser.
Waktu itu ada kejadian di sini.
Cuman kita kan udah bernegosiasi, istilahnya udah berkonfirmasi.
Udah kita ini secara kekeluargaan gitu.
Karena kan posisinya waktu kejadian itu emang dia ngotot.
Terus dia itu ngomongnya buru-buru.
Jadi kita pakai sistem kekeluargaan aja gitu kan.
Karena kan posisinya waktu di Tera benar.
Saya udah unjukin semuanya, bukti saya gitu kan, apa yang saya.
Tapi yang saya sesalkan itu dia kok masuk ke viral, Bang.
Nerusin ya, cuma nerusin.
Terus.
Pas itunya, pas sudah nyetreknya mau menuin tapi lama penuhnya.
Itu 78.
Katanya tangkinya cuma 60 liter.
Dapat diskon dari komplainannya.
Sebelumnya, seorang konsumen SPBU mengunggah video di Instagram.
Karena menduga dicurangi melalui alat ukur dispenser saat mengisi BBM jenis Pertalite.
Konsumen merasa kapasitas maksimal tangki mobilnya hanya 60 liter.
Sedangkan saat mengisi BBM, alat ukur dispenser menunjukkan angka 78 liter.
Kasus tersebut saat ini masih dalam pengawasan Pertamina dan Badan Meteorologi.
F. Rizal, Jakarta.